Indonesia tengah dikhawatirkan menuju fase hiperendemi COVID-19.
Risiko ini berpotensi terjadi jika pelonggaran sektor dan kegiatan justru makin membuat masyarakat kebablasan.
Lalu skenario apa yang harus dipersiapkan? Kami bahas bersama Hermawan Saputra,
Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Selamat malam Pak Hermawan.
Selamat malam Mbak Tiffany, selamat malam pemirsa CNN Indonesia TV.
Baik, Pak Hermawan, kita ngomongin soal hiperendemi.
Apakah melihat memang potensi itu bisa saja terjadi di Indonesia?
Dengan adanya mungkin indikator relaksasi atau pelonggaran sektor, kegiatan, testing, tracing.
Vaksinasi yang belum berjalan optimal atau seperti apa pandangannya, Pak?
Pertama kita menjelaskan dulu ya, hiperendemi ini suatu situasi yang tidak kita harapkan.
Hiperendemi ini suatu situasi yang merujuk pada kejadian yang persisten.
Jadi yang namanya virus atau penyakit yang mengendemik.
Tidak hanya terjadi dalam kondisi terkendali.
Tetapi kalau dia naik, bertahan, dan bahkan virus ini terus melakukan mutasi,
Mutan-mutan baru bermunculan, potensi paparan terus terjadi.
Bahkan kita belum memiliki obat atau vaksin yang firm untuk mengatasinya.
Maka kemungkinan itu bisa terjadi.
Namun demikian, untuk menghindari dan agar tidak sampai terjadi hiperendemi,
Itulah yang diperlukan roadmap yang menyeluruh, integratif.
Dan tidak hanya berkaitan.
Tetapi juga ada sektor-sektor lain juga yang berkaitan dengan resiko penyakit lain.
Kemudian upaya kemandirian vaksin, upaya kemandirian diagnostik testing.
Yang kita harus menuju ke sana.
Hampir pasti kita katakan bahwa penyakit ini akan mengendemi di Indonesia.
Kenapa hampir pasti?
Oleh karena kita belajar dari penyakit-penyakit lain juga.
Seperti halnya penyakit malaria, penyakit tuberkulosis.
Yang sebelumnya penyakit-penyakit ini juga terjadi.

Berbagai belahan dunia, tapi di Indonesia juga masih terjadi.
Walau misalnya tuberkulosis sudah punya obat, sudah punya vaksin juga.
Tapi kasus ini masih tinggi di Indonesia.
Sementara untuk COVID-19, penyakit ini belum memiliki obat.
Adapun vaksin yang digunakan hampir dominan di belahan dunia.
Masih dalam keadaan emergency use.
Oleh karenanya, walau di berbagai belahan dunia juga sebagian sudah terkendali,
COVID ini sudah terkontrol dengan baik.
Nah, di negara kita ada upaya yang terus-menerus dilakukan.
Dan kita mengapresiasi.
Tetapi kendali terhadap kasus ini di Indonesia sangat riskan.
Masih sangat prematur untuk kita katakan sudah terkendali dengan baik.
Nah, dengan adanya pelonggaran baru-baru ini dari kebijakan PPKM ya.
Yang tadinya darurat, kemudian level 4, level 3.
Perlahan di beberapa daerah juga level dua.
Yang akhirnya terjadi pelonggaran tempat-tempat pariwisata.
Aktivitas layanan publik dan lain-lain.
Ini potensi kenaikan kasus akan.
ada lagi.
Setiap ada sekarang, melihat di 2020, awal 2021.
Dan di pertengahan 2021 di bulan Mei.
Dan akhirnya berdampak di Juni, Juli.
Selalu ada kenaikan.
Nah, kita tidak berharap tentu saja.
Kembali terjadi badai seperti halnya di bulan Juni dan Juli.
Ketika kasus aktif menyentuh 500 ribu kasus.
Sekarang kasus aktif kita sekitar 90 ribu.
Kurang dari 100 ribu, tentu ini kabar baik.
Seiring dengan pelonggaran yang terjadi.
Aktivitas yang luar biasa padat kembali di layanan publik.
Fasilitas tempat tempat ibadah dan lain lain.
Nah, ini menyebabkan kita khawatir.
Belum lagi adanya potensi varian baru.
Yang memang sudah ada di dalam kelompok variant of threat ya.
Seperti halnya varian Mu.
Mudah-mudahan tidak masuk ke Indonesia.
Tetapi roadmap itu menjadi sangat penting.
Adanya kesadaran dan juga kebijaksanaan dari pemerintah.
Untuk tidak serta-merta kita euforia untuk membuka semua akses keramaian.
Ini menjadi sangat penting, Mbak Tiffany.
Nah, ini yang kita hindari.
Karena istilah hiperendemi itu tentu pada saatnya itu.
Jangka menengah dan jangka panjang.
Baru kita akan lihat membuktikan.
Apakah betul-betul akan menjadi sebuah hiperendemi atau tidak.
Tapi justru kita menghindarinya.
Dari sekarang dengan kesadaran kemandirian vaksin.
Kemandirian diagnostic testing.
kemudian juga kesadaran untuk kita tetap berhubungan
Kesadaran untuk kita tetap beradaptasi dengan perilaku protokol yang 5.
M, sekaligus adanya community awareness.
Kesadaran agar kita terus waspada.
Secara kolektif bahwa COVID masih ada.
Kita tidak boleh euforia.
Apalagi euforia karena pelonggaran PPKM.
Sekaligus, jangan sampai ada euforia kebijakan.
Dari aparatur hukum kita.
Jangan sampai ada euforia.
Itu selalu bukan hanya saat ini.
Dari dulu ketika kita ada di masa awal COVID pun.
Itu juga harus kita tanamkan ya.
Itu yang selalu disampaikan.
Kondisi sekarang seperti Pak Hermawan sampaikan.
Bahwa kondisi kita itu berangsur membaik sebenarnya ya.
Kita ada tadi di bawah 100 ribu, 90 ribu.
Dan kita harap pun itu akan terus turun.
Tapi kita belajar dari kesalahan.
Bahwa beberapa kali kita mengalami kecolongan.
Nah, bagaimana kemudian idealnya untuk mengerem potensi kemungkinan tersebut?
Kemudian mempersiapkan skenario transisi?
Ada tiga pendekatan.
Pertama, pendekatan dari mobilitas atau interkonektivitas global.
Maka misalnya pintu-pintu masuk internasional kita.
Harus betul-betul dilakukan screening ketat.
Dan jangan sampai kita gegabah membuka akses terlalu lebar dan luas.
Pada aktivitas pariwisata internasional.
Apalagi pada potensi turis yang datang dari wilayah yang sekarang.
Sedang ada varian Mu dan varian Lambda ya.
Sama di wilayah Amerika Latin.
Bahkan varian Mu ini sudah ada di Hong Kong dan Jepang.
Jadi kita harus waspada dan hati-hati.
Jangan sampai terulang seperti kisah varian Delta yang datang dari India.
Karena memang ada aktivitas interkonektivitas internasional yang terjadi.
Yang kedua di dalam negeri.
Bahwa di Indonesia, di berbagai daerah dan berbagai pulau yang ada,
Kasus itu tidak muncul secara bersamaan.
Juga tidak akan hilang bersamaan.
Maka ada potensi efek pingpong namanya.
Seperti halnya di DKI atau umumnya di Jabodetabek.
Kasus sebenarnya sudah mulai relatif sangat aksesibel untuk pelayanan.
Bila ada kasus baru dan risiko sudah mulai tertata dengan baik untuk dimitigasi.
Tetapi kalau kita lihat DKI yang begitu terbuka dari jalur laut.
Jalur darat dan udara, potensi efek pingpong yang dari daerah-daerah.
Yang sedang tinggi atau yang masih tinggi kasus itu masih mungkin terjadi.
Dan oleh karena itu kebijakan tidak boleh drastis.
Dan tidak boleh terlalu sama keterbukaannya untuk setiap daerah.
Maka adanya harmonisasi kebijakan antar daerah itu harus dikontrol.
Dan dihati-hati oleh pemerintah dalam pelonggarannya.
Itu yang kedua.
Yang ketiga dari segi aktivitas active case finding sendiri.
Istilah ofensif itu adalah menemukan kasus secara cepat.
Mengisolasi dan melakukan respon dengan proporsional.
Artinya kasus yang sudah terkendali dengan baik.
Jangan sampai kita tidak mampu mengendalikan potensi.
Bila ada kenaikan kembali ya.
Misalnya sekarang kan tempat tempat pariwisata kan saya tahu yang mana yang akan dibuka.
Tetapi di situ juga harusnya dilakukan systematic random testing.
Bila disinyalir di situ ada potensi kerumunan yang berpotensi menularkan karena adanya keramaian.
Bagaimana kita menguatkan pelayanan kesehatan kita di vaskes kita.
Dan juga kesiapsiagaan dalam keadaan bencana.
Daruratan yang sempat kita over capacity yang pada akhirnya juga banyak kematian.
Nah, kita berharap.
Kalaupun ada orang yang jatuh sakit,
Itu tidak parah.
Kalaupun ada yang parah,
Tidak sampai meninggal dunia.
Ini harus berkaitan dengan clinical governance.
Namanya tata kelola klinis.
Dan itu berkaitan juga dengan kompetensi dan kesiapsiagaan nakes kita di lapangan.
Ini semua harus tetap dalam keadaan waspada.
WHO pun belum mencabut status pandemi ini.
Sampai pada akhirnya WHO mengevaluasi dunia dan mencabut status pandemi.
Saat itulah negara-negara lain di dunia akan mengalami sebagian endemi.
Kasus bertahan dan tinggi.
Dan jangan sampai menjadi hiperendemi seperti topik siaran kita malam ini.
Mudah-mudahan tidak akan pernah terjadi.
Makanya kita harus saling mengingatkan, ya kan.
Dan juga harus tetap waspada bahwa ini belum berakhir.
Jangan terlalu euforia berlebihan ya.
Kita masih harus mengerem semua kegiatan kita.
Terima kasih Pak Hermawan.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, Pak.